Pada masa arus mudik dan balik Lebaran, layanan komunikasi yang kuat menjadi hal paling dibutuhkan dan diandalkan oleh pengguna jalan.
Seperti kelancaran data saat melihat peta perjalanan hingga sinyal kuat saat bertelepon dengan keluarga dan kerabat saat silaturahmi pada hari raya. Untuk melayani tingginya lalu lintas komunikasi.
Transportasi mudik seluruh Indonesia sejak 14 April hingga 27 April 2023. Pelayanan disediakan mulai dari isi ulang pulsa dan kuota data, penjualan kartu perdana Telkomsel prabayar, maupun penjualan voucher fisik.
Ada juga layanan aktivasi paket digital, layanan migrasi kartu 3G ke 4G, penjualan modem Telkomsel Orbit, hingga pembayaran tagihan Telkomsel Halo.
Selain itu, pelanggan bisa melakukan penukaran Telkomsel Point yang dimiliki dengan sejumlah merchandise menarik.
Selain tukar poin gitu ya, pelanggan-pelanggan yang pengen ganti SIM card ataupun mau langganan kartu Halo.
Nah, 114 itu terdiri dari 18-nya posko utama dan juga ada sisanya posko reguler.
Dan ini kita siapkan sejak tanggal 14 April kemarin gitu ya, karena kita tahu mudik udah mulai jalan.
Dan kita ready untuk baik jalur mudik maupun jalur pulangnya.
Nah, jalur pulang mudik itu kita sediakan posko sampai dengan H-
H+7, sorry, H+7, sekitar tanggal 27-an April.
Jadi mudah-mudahan dengan demikian seluruh pelanggan yang mudik maupun baliknya lagi nanti.
Tidak akan terkendala ketika butuh layanan komunikasi karena Telkomsel selalu ada di sekitar perjalanannya.
Posko Telkomsel Siaga yang terdapat di res area kilometer 19 Bekasi Timur.
Menjadi salah satu posko yang diandalkan oleh para pemudik.
Beli perdana untuk keluarga di rumah, karena saya juga udah pakai kartu Halo juga sih sebetulnya.
Cuman kebetulan pas lewat-lewat ada posko, ya udah mampir.
Pelayanannya bagus, saya jadi ditawarkan untuk produk-produk, untuk dapat gimmick juga gitu kan.
Nah, kebetulan pas karena beli dua dikasih handuk, terus suruh spin wheel karena sudah belanja di atas 100 ribu katanya.
So far iya sangat terbantu karena memang pas banget momennya.
Kan mau mudik nyari kartu dan kebetulan bisa redeem point juga.
Aku dari dulu pemakai pengguna Telkomsel, kenapa?
Karena sinyalnya tuh kuat banget, walaupun di pelosok-pelosok ya.
Selain posko siaga, Telkomsel telah bersiap dengan layanan jaringan.
Terdiri dari optimalisasi kualitas, kuantitas, serta pemutakhiran teknologi jaringan.
yang difokuskan pada empat ratus sembilan puluh point of interest
serta sebagian dari empat ratus sembilan puluh point of interest yang dipelosok pelosok

Rangkaian uji jaringan di jalur mudik sepanjang 17.895 km.
Termasuk 2.725 km untuk total 69 ruas tol di seluruh Indonesia.
Untuk penguatan jaringan komunikasi, kapasitas infrastruktur jaringan pada 277 unit BTS 4G LTE dioptimalkan.
Serta penambahan 221 unit BTS 4G LTE baru.
Tak hanya itu, tambahan 53 unit compact mobile BTS Combat juga dioperasikan.
Untuk melengkapi lebih dari 265 ribu unit BTS Telkomsel.
Tentunya berkomitmen untuk terus membangun dan menyiapkan kapasitas dan coverage.
Untuk terutama komunikasi pelanggan pada saat mudik.
Nah, kita sudah mempersiapkan jaringan kita baik kapasitas maupun kualitas dan juga coverage gitu ya.
Tentunya dengan 260 ribu BTS yang sudah kita punya, plus ditambah lagi ada tambahan untuk kapasitas.
Dan juga tambahan kualitas gitu ya.
Khususnya di 490 POI yang kita miliki.
Ini sudah kita identifikasi, memang ini adalah tempat-tempat yang memang selama ini dikunjungi.
Ketika pelanggan atau masyarakat Indonesia melakukan mudik.
Telkomsel memastikan seluruh kanal layanan pelanggan mulai dari call center 185.
Grapari Online siap beroperasi 24 jam.
Serta 376 Grapari berkolaborasi dengan 400.
Ribu mitra outlet di seluruh Indonesia.
Sehingga masyarakat juga lebih mudah mendapatkan pelayanan Telkomsel selama periode mudik dan balik Lebaran.